Kalau pas di Cibarengkok dulu semuanya pada kumpul di warung cucu.
Oh, emangnya dulu cucu punya warung?
Iya, berdua sama mama.
Hmm, berarti semuanya ngumpul di warung.
Dari yang tua, yang udah nikah. Terus kalau yang muda?
Kalau anak muda mah pada ke Jakarta semua.
Entut. Her, cucu. Kan udah dikasih tahu.
Tuti, Tuti. Gimana sih?
Ya, Ma.
Kamu ada urusan apa sama Pak Indra?
Hati-hati kalau berhubungan sama biro yang ilegal.
Kalau sampai terjadi apa-apa, jangan bilang kalau Teteh gak pernah ngingetin kamu ya.
Eh, aduh, kamu jangan pakai perhiasan banyak-banyak, Debbie.
Oh iya, Pak, nanti dijamret orang.
Aduh, bukan hanya itu.
Masalahnya kalau perhiasannya kena matahari silau, terus mantul kena mata mereka.
Yang ada kita ketahuan membuntuti mereka.
Wah, apa bener?
Siapa dulu dong anaknya?
Kata Pak Sekdes, Bu Dokter udah dapat rumah ya?
Oh iya, katanya sih udah dapet.
Tapi katanya sih agak di belakang.
Ya, tapi masih di Ciraos juga.
Kalau di belakang berarti masih sepi, Dok.
Jangan lupa, Dok.
Kalau perlu pasang alarm, Dok.
Jadi kalau ada maling, langsung bunyi.
Kayaknya itu sih suara ambulan lewat kali ya.
Yaudah kalau gitu saya pulang dulu ya.
Pengennya mah ngelawan, sob.
Tapi.
Keuntungan jualan cilok cuma pas-pasan buat makan.
Makan.
Gak sanggup ngelawan kiriman.
Ringgit, dolar, yang datangnya bertubi tubi setiap bulan.
Beli TV baru, kulkas baru, motor baru, perabot baru.
Saya mah cuma bisa bertahan, sob.
Tapi nggak tahu sampai kapan saya sanggup.
saya juga cuma bisa bertahan
Saya juga cuma bisa bertahan.
Gimana caranya supaya bapak ngizinin saya dekat sama dede cantik?
Kang, saya ke Bogor dulu.
Oh, pokoknya selama Kang Koswara jual cilok, saya pasti beli setiap hari.
Ngelayanin pembeli lain saya seneng.
Ngurus rumah, nyapu, ngepel.
Itu kan kerjaan perempuan.
Ini buat kamu.
Apa ini, Pak?
Komisi untuk pembelian rumah dinas dokter.
Demi Allah, Pak.
Gak berharapin apa apa.
Kamu ini kan sudah berjasa menjadi penghubung.
Ini komisi buat kamu.
Kan begitu aturannya.
Carikan tukang ya untuk perbaiki rumahnya.
Tapi banyak, Kang, yang harus diperbaiki.
Belum dicat rumahnya.
Ya sudah gitu kalau gitu.
Terima dulu ini.
Ya Allah, banyak banget.
Alhamdulillah ya Allah.
Ketiban gajah kamu baru tahu. Sugar, sugar, susu segar. Cucu, kalau orang-orang di Ciraos itu suka nongkinya di mana?
Kok cucu baru denger ya?
Kumpul-kumpulnya tuh di mana?
Biasanya sih di warung.
Kalau pas di Cibarengkok dulu semuanya pada kumpul di warung cucu.
Emangnya dulu cucu punya warung?
Iya, berdua sama mama.
Hmm, berarti semuanya ngumpul di warung.
Dari yang tua, yang udah nikah. Terus kalau yang muda?
Kalau anak muda mah pada ke Jakarta semua, entut.
Her, cucu, kan udah dikasih tahu. Tuti, tuti.
Gimana sih?
Oh iya, kalau yang anak muda pada ke Jakarta, kok Aa Sobri nggak ke Jakarta, Cu?
Ngapain Kang Sobri teh ke Jakarta? Mau kerja proyek?
Kang Sobri mah gak perlu capek-capek ngumpulin uang buat beli rumah.
Pak Ustadz Kemet udah banyak uangnya. Sobri mah bisa beli rumah kapan aja.
Tapi tinggal nikahnya yang belum.
Berarti kalau orang kayak Asobri ngumpulnya di mana, Dums?
Mana cucu tahu orang kaya teh ngumpulnya di mana?
Entut.
Dede pengen pisan bisa kerja.
Masa tiap hari teh ngandelin tabungannya emak?
Terus kalau emak sakit gimana?
Dede juga pengen atuh emak teh bisa ngerasain rezekinya Dede.
Emak teh udah ngurusin Dede dari bayi, A.
Dede cantik mau kerja di mana?
Itu yang bikin Dede bingung, A.
Emak teh makin tua, udah gak bisa ditinggal lama.
Bukan hanya ke Timur Tengah, Ce, tapi teh bisa ke seluruh dunia.
Bebas pilih mau ke mana.
Ke Korea juga bisa, Beb.
Ke Korea juga bisa.
Aduh Teh, kalau cuma jadi kuli nyuci mah ngapain kudu keluar negeri?
Di sini juga bisa atuh, Teh.
Ih, kata siapa? Itu teh zaman dulu, sekarang mah udah beda.
Sekarang kalau sebelum berangkatnya ada pelatihan dulu.
Diajarin menjahit, montir, dilesin bahasa Inggris, bahasa Mandarin.

bahasa korea juga
Sekarang teh bisa kerja di kantor, di toko, di pabrik, di restoran.
Kemarin-kemarin sih sepulang dari antar bidadari.